Yang memutuskan saudara sendiri atau suami saudara?
Saudara yang memutuskan untuk kembali ke Jakarta.
Kemudian saudara sampaikan kepada terdakwa Ricky maupun para terdakwa ini.
Kalau Saudara besok pagi pulang.
Kapan saudara menyampaikan kepada para terdakwa bahwa saudara mau pulang? Besok paginya saya menyampaikan ke Dek Ricky bahwa saya mau ingin siapkan kendaraan. Oke, tolong siapkan kendaraan. Kenapa harus harus ikut? Sementara anak
Saya tidak pernah menjadikan Yosua Karungga.
Tidak, pertanyaan saya coba dijelaskan mengenai Karungga.
Kemarin kan para ajudan banyak bercerita termasuk para terdakwa ini.
Bercerita bahwa ada istilah jabatan di saudara itu sebagai Karungga.
Apakah saudara tahu hal itu?
Mungkin para ADC di antara para ADC yang menyatakan bahwa Yosua Karungga.
Karena mungkin membantu saya dalam kas operasional.
Jadi kalau ada pengadaan-pengadaan untuk rumah tangga.
Dikelola oleh Yosua.
Mungkin atas dasar itu mereka menyebutnya Karumga.
Tapi kalau saya sendiri.
Sebentar. Tidak pernah. Yang saya maksudkan.
Jabatan Karungga itu sejak kapan ada?
Kalau Yosua hanya sebagai driver saya.
Saya tidak terbatas pada Joshua.
Apakah saudara tahu?
Ada istilah di para ADC atau ajudan itu ada jabatan karungga.
Oh, saya tidak tahu yang.
Saudara tidak tahu.
Dan mengenai peralihan-peralihan siapa saja yang memegang.
Kalau saudara mengatakan tidak tahu Karungga.
Berarti saudara tidak akan tahu.
Apakah para ADC ini dipercaya oleh keluarga saudara?
Untuk memegang sejumlah uang.
Untuk mengelola kemudian membayarkan segala kebutuhan.
Tahu nggak itu?
Kalau para ADC maupun ART di rumah saya.
Tahu kalau Yosua diberikan tanggung jawab.
Untuk pengelolaan keuangan kas operasional.
Apakah hanya terbatas pada Joshua?
Ada Dek Riki juga untuk pengelolaan kas di Magelang.
Hanya dua itu.
Bagaimana dengan saksi Daden?
Daden dulu sebelum Dek Ricky.
Jadi mohon izin yang mulia, sebenarnya dulu Daden yang membantu saya pertama.
Tetapi karena Daden itu cuti karena mau menikah.
Jadi diganti oleh Dek Ricky untuk pengelola operasional.
Terus selanjutnya Dek Ricky menemani anak kami di Magelang.
Lalu diganti ditunjuk oleh Pak Ferdi Sambo sementara oleh Yosua.
Artinya kalau para ajudan itu mengatakan adalah istilah Karungga.
Kalau saudara mengelola keuangan.
Betul, Yang Mulia.